Survei Balitbang Kementerian Perhubungan memperkirakan ada 85,5 juta penduduk Indonesia yang akan melakukan perjalanan mudik.
Survei itu juga menunjukkan rata-rata pemudik berasal dari Jabodetabek, Jawa Timur, dan Jawa Tengah.
Dengan banyaknya pemudik yang sebagian besar menggunakan kendaraan umum, mobil pribadi, dan sepeda motor,
Pemerintah memperkirakan akan ada jalur-jalur macet, tak terkecuali di gerbang tol.
Diperkirakan ada 23 gerbang tol yang rawan menimbulkan kemacetan.
Di sebelah barat titik macet ada gerbang Tol Cikupa dan Merak.
Sebelah timur ada gerbang tol Halim, Cikunir 2 dan 6, Cikampek Utama, Kalihurip Utama, dan Palimanan.
Sebelah selatan ada gerbang tol Cileunyi, Padalarang, Paster, dan Ciawi.
Sedangkan di sebelah utara titik kemacetan ada di gerbang tol Pejagan, Brebes, Pemalang, Kalikangkung, Krapyak,
Gerbang Tol Banyumanik, Kejapanan, Singosari, Pandaan, Sidoarjo 2, Porong Sidoarjo, dan Gunung Sari.
Puncak arus mudik diperkirakan jatuh pada tanggal 28 hingga 30 April 2022.
Untuk mengantisipasi kemacetan, rekayasa lalu lintas pun disusun.
Antara lain sistem kontraflow atau lawan arus.
One way atau satu arah, dan penerapan ganjil genap.
Kalau sesuai prediksi kita pada puncak arus tersebut.
Maka kita adakan penambahan kapasitas jalan dengan melaksanakan one way.
Melakukan pembatasan dengan menerapkan ganjil genap.
Kemudian ada pembatasan angkutan barang 3 subuh ke atas.
Ini semuanya untuk meringankan beban kapasitas jalan di situ.
Sehingga ini dengan rekayasa yang kita lakukan.
Ini roda terus berputar.
Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi menyatakan,
Padatnya kendaraan di jalan tol akan berimbas pada jalan alternatif.
Yang di beberapa titik masih dalam proses perbaikan.
Jadi intinya bahwa semua jalan alternatif itu juga sebagai salah satu target kita.
Sebelum sekarang ini untuk dilakukan perbaikan.
Sesuai dengan tanggung jawab masing-masing.
Kalau alternatif itu adalah jalan kabupaten.
Tentunya mungkin pemerintah.
Kabupaten kota yang memperbaiki.
Kalau itu jalan nasional ya mungkin dari PUPR, provinsi juga dari provinsi.
Tapi intinya kita sudah berkomunikasi dan sudah menginformasikan.
Agar kesiapan kita juga menyangkut masalah jalan alternatif ini.
Untuk menghindari kemacetan,
Para calon pemudik disarankan untuk melakukan perjalanan lebih awal.
Dan memanfaatkan fasilitas mudik gratis yang disediakan Kementerian Perhubungan.
Irin Wardani, Fajar Indrajaya, Jakarta.